Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini ini memarahi 6 bandar dan pengedar pil koplo.
Ya, Risma ini tidak terima karena ulah mereka.
Para pelajar di Surabaya menjadi kecanduan dan juga merusak pikiran para pelajar.
kamu bunuh kamu bunuh
Tri Risma hari ini memarahi 6 bandar besar dan para pengedar pil koplo di Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Risma menganggap para tersangka ini telah merusak akal serta akhlak para pelajar.
Banyak pelajar yang kecanduan sehingga sekolahnya menjadi berantakan.
Bahkan menurut Risma, para pengedar ini sama saja telah membunuh pengguna pil koplo ini dengan perlahan.
Senang sekali karena selama ini saya juga penasaran anak-anak ini dapat dari mana. Gitu.
Pernah kita nemukan saya dengan BNN itu.
Kita ada acara, nemukan kita di atas anunya sekolah.
Di salah satu sekolah di Surabaya.
Menurut Risma, pengungkapan ini berawal dari penemuan pelajar yang sedang mabuk pil koplo oleh anggota Satpol PP.
Dari pengembangan BNN Kota Surabaya dan polisi akhirnya berhasil mengungkap jaringan penjual pil haram ini.
Dan mendapatkan bandar besar di Tangerang dengan barang bukti.
Dus berisi 3,5 juta butir pil koplo senilai 1 miliar 750 juta rupiah.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.